Polisi menangkap seorang pria atas unggahannya di media sosial yang menampilkan suara hakim MK.
Yang seolah mendiskualifikasi pasangan Prabowo Gibran.
Pria bernama Muhammad Arif ini ditangkap polisi karena manipulasi suara hakim Mahkamah Konstitusi.
Di akun media sosial TikTok pribadinya.
Dalam unggahannya, pelaku diduga mengubah suara Hakim MK Suhartoyo. Sebagai peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden Republik Indonesia.
Tahun Membatalkan putusan KPU yang menyatakan Capres Prabowo Gibran menang dalam pemilu 2024.
Pelaku juga menambahkan narasi provokatif dalam unggahannya itu.
Atas perbuatannya, pelaku dijerat Undang-Undang ITE dan terancam hukuman penjara maksimal selama 12 tahun.
Di akun TikTok milik di pelaku ini sudah beberapa lama.
Kemudian kita sudah melakukan identifikasi terhadap akun-akun tersebut.
Sehingga ada yang kita take down dan juga ada yang salah satu pelaku yang kita amankan.
Sudah berapa kali pelaku melakukan perbuatan ini?
Yang kita identifikasi baru ini, cuma nanti tetap kita jalani untuk yang lain.